Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Nggak apa-apa, Bu. Anak ibu baik-baik saja. Dia cuma karena trauma saja. Sebentar.
Lagi penglihatannya akan normal kembali.
Bener kan, Dok?
Aku tadi digigit ular, Bu.
Kita harus bawa Jaka sekarang ke klinik.
Siapa tahu bisanya berbahaya.
Jangan kebanyakan teori, Bos, buruan.
ini mau anjing
nanti mau bokeepers
mitra gak mau
Mungkin pada ngumpul di sini.
Pucuk dicinta ulam pun tiba.
Yang ditunggu-tunggu akhirnya datang juga.
Udah santai aja, nggak santai aja, nggak usah panik.
Kita datang sini baik-baik kok.
Cuma mau ngambil belian gue.
Sini balikin.
Kenapa Abang Boyband?
Berlian gue. Ayo sini.
Berlian yang kayak gini ya.
Nah, itu dia. Iya, bener.
Sini om ganteng.
Jaka, udah kasih aja Jaka.
Jangan, Bu, jangan dikasih.
Kan kalau ibu datang gak bawa berlian itu.
Kita semua bakal dimatiin.
Karena biar nggak ada saksi. Ya.
Jadi percaya anak kecil kayak gitu ngomongnya mah.
Bener juga apa kata Sally.
Kita nggak mungkin dibiarin hidup sama mereka.
Alhamdulillah, kamu udah sadar, Nak.
Penjahatnya udah nggak ada kok, Kak.
Jadi Kak Selly nggak usah takut lagi.
Lagi.
Aku di mana, Bu?
Kamu di rumah sakit, Nak.
Ibu di sini.
Sani, kamu gak bisa lihat tangan ibu?
Tapi Selly nggak bisa lihat apa-apa.
Kak Sally gak usah lihat, Bu.
Ibu, ibu, ibu di mana?
Ibu, tangan Sally, Ibu, di sini gelap.
Apakah Sally buta, Bu?
Jangan-jangan Sally buta, Bu.
Lele nggak mau buta.
Saya nggak bisa lihat ibu, nak.
Kak Sally, ini aku, Kak.
Kak Selly ini bagus, Kak.
Ibu di mana, Bu?
Aku di sini.
Ini aku boneka.
Kenapa anak saya nggak bisa lihat, Dok?
Apa dia akan buta, Dok?
Sebentar, Bu, saya periksa dulu ya, Bu.
Nggak apa-apa, Bu.
Anak ibu baik-baik saja.
Dia cuma karena trauma saja.
Sebentar lagi penglihatannya akan normal kembali.
Bener kan, Dok?
Seli bisa lihat ke sini.
Ibu, alhamdulillah Bu, Sally bisa lihat.
Alhamdulillah ya Allah, Nak.
Akhirnya Kak Selly bisa lihat lagi, Bu.
Makasih ya, dokter.

Kamu udah bisa lihat lagi.
Gara-gara Murti kamu bisa sampai kayak gini, Bang.
Coba kalau enggak.
Heran gak ada kapok-kapoknya bantuin Murti.
Ya bisa aku tuh kesel tau gak sih?
Lagian siapa yang gara-gara Murti sih?
Ini semua karena anaknya.
Melihat anaknya dalam bahaya.
Jaka seorang gentleman pasti bantuin.
Anaknya mau dipatok ular.
Kalau sampai kepatok ular, meninggal.
Di situlah muncul rasa peri kemanusiaannya Jaka.
Ya udah sih, Yul.
Gak usah marah-marah terus dong sama Mas Jaka.
Kalau kamu marah-marah tuh marahin aja si Murti.
Ini kan semua salah dia.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Bang.
Jaka, aku gak akan pernah maafin kamu.
Lagian ini Murti mana sih?
Gak.
Terima kasih banget.
Anaknya udah diselamatin, datang kayak ke sini.
Lihat kek, jengukin.
Cari tahu keadaan gue gimana.
Sumpah ini kesel loh, beneran loh.
Harusnya dia datang kan ke sini.